Ribuan warga tumpah ruah dari seberang gerbang Istana Bogor hingga memadati sepanjang jalan.
Raya Sudirman, Kota Bogor, Jawa Barat saat memperingati Hari Jadi Bogor ke-541 Minggu pagi.
Selain menampilkan segudang maskot teranyar kota hujan, karnaval juga dimeriahkan konvoi.
Seni budaya tradisional daerah se-Indonesia. Dalam pawai ini, Menparekraf Sandiaga
Uno ditemani pejabat wali kota dan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ikut berkeliling menemui.
Kuda. Sandi Uno berharap gelaran mampu mendongkrak kunjungan pariwisata dan kemajuan ekonomi daerah.
Sekaligus dapat merawat sebagai kota pusaka. Sementara pesta hari jadi ini juga dijadikan
Momen berpamitan wali kota dan gubernur lantaran masa jabatan keduanya purna bulan Desember mendatang.
Bertugas sebagai Gubernur Jawa Barat. Yang baik-baiknya mohon diterima, diapresiasi. Yang
Kurang-kurangnya atas kehilafan saya juga mohon dibukakan pintu maaf.
Wali kota berikutnya bisa menjaga tradisi yang sudah baik, kebersamaan bersama warga.
Bogor sebagai kota untuk semua, memuliakan tradisi Sunda, Pajajaran.
Dan mengakomodir semua kelompok semaksimal mungkin di setiap kegiatan Kota Bogor. Kegiatan.
Karnaval Hari Jadi Bogor ini berlangsung selama 4 jam dengan menutup sepanjang jalan raya.
Sudirman. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.